Yang besar-besar saya pindahkan ke kolam satu.
Senangnya itu senang aja gitu.
Saya nggak bisa menyebutkan jumlahnya di sini.
Kalau tidak ada berita dari aktivis ini.
Jadi deket, nggak perlu effort.
Saya kira pidato beliau mempertegas karakter Ibu Mega sebagai sosok yang sangat ideologis.
Satu scoop atau sendok gelato dijual.
Acara dihadiri oleh Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Memang belum ada informasi apa-apa tentang hal itu.
Tapi ternyata seorang apa itu sebuah Satpol PP, entitas Satpol PP, kita sebut Satpol PP. Kenapa?
Istilah-istilah ini misalnya seperti bubbles.
Untuk manusia Indonesia itu menjadi manusia yang berkarakter.
Bingung gitu bagaimana untuk bisa ngebantunya.
Bueno Nacio, salah satu restoran di daerah Kuningan punya spesialisasi menu makanan berbahan dasar sagu.
Iya, menurut saya ini juga menjadi problem.
Nggak mau berbayar memang dia vaksin.
Dari kuliahnya di Melbourne.
Tapi kemudian kita paksakan diri kita.
Yeli, wanita.
Aturan, ya, nanti kita bicara di hilir. Karena apa? Tiga hal yang menjadi sumber utama peristiwa.
Dibagi menjadi beberapa titik untuk menampung kucing sakit ringan, kucing hamil, bayi-bayi kucing, serta kucing-kucing.
Begitu ya dok, ini terkait faktor risiko dok selanjutnya.
terjadi erupsi sampai pukul 7 pagi.
Itu merugikan publik Amerika secara keseluruhan.
Yang lainnya cuma dapat remah-remahan. Yang lain dapat remah.
Udah mau masuk gerbang sekolah, tiba-tiba ditelepon sama teman namanya Pondra.
Evaluasinya apa terhadap profesionalitasan Polri dalam menangani kasus kecelakaan ini?
Ada indikasi-indikasi kecurangan tadi ya, di antaranya alamat palsu, alamat tidak sesuai.
Kalau kita melihat tadi berita dari banjir, ya mungkin para warga di daerah terdampak.
Ia kemudian menjadi sosok penggerak sungai bersih.
Artinya jangan memberikan satu keputusan yang seolah olah ini mereka menjadi kiamat, tidak bisa bekerja lagi kan itu, Mas.
Tenda yang dibeli mereka kemarin sore hingga malam kemarin.
Harus ada verifikasi selain panitia internal sekolah.
Tapi apa yang perlu dilakukan ya tetap edukasi, Mas.
Karena kan Sinlui bukan sekolah atlet kan, ya kan sekolah biasa kan.
Gitu. Oke. Nah, itu kenapa tuh, Bang?
Jadi saya akan ganti sebagai bank saja.
Penyelamatannya adalah melalui Perpres 60 2021 itu.
Dulu nggak bisa ikut, sekarang udah bisa.
Misalnya saat itu. Jadi tidak ada misalnya ya kami dianggap suspek.
Pakaian tradisional India.
Menurut Kapolda Sumatera Barat tadi malam, 23 orang ini sudah dipastikan meninggal dunia. Korban.
Terus membuat keputusan mana yang kapan harus disimpan, mana yang dibuang, seperti itu.
Yang kedua, kalau bawa anak-anak, apalagi yang kecil begitu ya, harus terus dipantau oleh orang tua mereka, apalagi di ruang tunggu ya.
Dari kalangan profesional.
Dari kalau menjawab pertanyaan dari Mas Bram tadi.
Panjang dan pada saat itu sehingga terjadilah kejadian yang tidak diinginkan.
Tangga termasuk kosmetik yang dapat membahayakan pengguna.
Badan akan bilang bahwa dia berpuasa bukan cuma pada saat sebelum.
Tentunya setiap tahun naga itu merupakan satu tahun yang ditunggu-tunggu orang.
Yang dari harga kita beli kadang daripada nggak laku.
Oh, jadi kalau misalkan dituang langsung blak nggak pelan-pelan, itu kenapa tuh? Takutnya.
Ia membuka usaha MCK umum sejak 10 tahun lalu.
Dan ada tabungan juga kita pakai untuk dana talangan untuk biar bisa usaha ini bisa kerja terus.
Dengan segala macam konsep yang berlayer-layer itu.
Hewan-hewan di sini ada penjaganya, jadi tak perlu khawatir jika anak-anak Anda ingin memberi makan satwa.
Nah, Ini kalau misalkan untuk supaya mendekati karakter hewan yang dimaksud nih, yang dibikin begitu ya. Lagi, Mas.
Kebutuhan pribadi, dan tanggung jawab lainnya.
Dan harus menggunakan kursi roda karena mengalami pembengkakan pada kaki.
Jadi Jokowi kelihatannya sudah merestui Gibran jadi cawapres Prabowo.
Tapi saya kira dengan dibubarkannya Satgas ini.
From based on these molecular signatures.
Kerusakan pada pembuluh darah inilah yang dikenal dengan komplikasi diabetes.
Dan Liviana Cherlisa dari Kompas TV.
Bagi Sulistiono, Musimin adalah sosok yang perlu mendapat perhatian.
Yang saya lihat dari mereka sendiri.
Ini sehari bisa berapa tusuk sih? Standar aja bos, mungkin 3.000 gitu. 3.000 tusuk.
Anda melihat apakah cara ini masih bisa relevan?
Gitu kan. Itu bisa satu.
Kalau kita tidak tahu caranya untuk jalanin sesuatu karena kita belum pernah kerjain sendiri.
Di situ kita mulai harus intensifikasi penghitungan kebutuhan cairan pasien.
Ciri-ciri bawang putih yang berkualitas baik adalah mengeluarkan aroma segar dan sedikit pedas khas bawang.
Yang dapat diperlihatkan kepada anak cucu serta wisatawan.
Itu cara penjelasannya.
Eternit ataupun terluka terhempas. Ini adalah beberapa fase yang harus kita pelajari.